Untuk memberikan rasa aman dan nyaman bagi warga Surabaya di musim penghujan,
Petugas Dinas Kebersihan Pemkot Surabaya mulai memotong ranting pohon di pinggir jalan.
Dan membersihkan sampah di setiap rumah pompa.
Tindakan antisipasi ini dilakukan mengingat Surabaya masih rawan banjir dan juga pohon tumbang.
Harus cepat, cekatan, dan saling kerjasama.
Beginilah proses pemangkasan pohon di jalan-jalan di Surabaya.
Dikenal getol dengan penghijauan, pemerintah Kota Surabaya pun semakin intensif.
Memangkas pohon memasuki musim penghujan.
Sehari-hari pucuk pohon selalu dipotong agar pohon bisa memayungi.
Dan memberikan keteduhan bagi pengguna jalan.
Namun di musim penghujan, ranting-ranting harus dirapikan.
Agar tidak menjadi bencana menimpa pengguna jalan.
Di Kota Surabaya, khususnya Dinas Kebersihan,
Jakarta Kota Surabaya.
Kalau sudah mendekati musim hujan gini.
Atau masuk musim hujan, sebelum musim hujan.
Kita juga sudah melakukan banyak perantingan sebenarnya.
Rantingan yang dilakukan untuk seluruh pohon yang kita lakukan.
Insya Allah itu bisa 9 pohon yang kita lakukan perantingan di setiap rayon.
Tak pelak, salah satunya petugas Dinas Kebersihan dan Ruang Terbuka Hijau ini.
Menjadi tumpuan untuk menjaga keselamatan pengguna jalan.
Meter ini Mas ya.
Jadi saya sampai naik ke sini ini ingin merasakan.
Bagaimana sebenarnya loyalitas dari seorang Satgas Perantingan.
Yang melakukan ini setiap hari ya Mas ya?
Tiap hari pekerjaannya timnya lain-lain.
Ini tim khusus nantinya.
Tim khusus perhatikan, nggak takut, Mas, setiap hari gini?
Ya sudah biasa.
Oke, yang penting ada safety seperti ini yang kita kenakan ini Mas ya.
Nah, terus saya lihat juga selain keberanian, kemudian juga ketangkasan.
Karena beda ya Mas, memotong di atas sama di bawah itu ya.
Nggak harus ngawur.
Oke, saya lihat juga loyalitasnya lebih.
Karena malam-malam harus standby juga ya, Mas?
Kalau misalnya kayak ada hujan, ada pohon tumbang, itu gimana?
Lagi di rumah dipanggil juga.
Iya, harus datang.
Mendung itu standby di kantor.
Takut ya, Mas.
Numbangi orang, mobil.
Oh, emasnya sampai sebegitu ya. Jadi.
Selain pohon tumbang, banjir juga menjadi momok utama saat musim penghujan.
Tak hanya masalah topografi dan volume air,
Banjir juga didukung oleh tersumbatnya saluran air.
Karena itu, memasuki musim penghujan,
Tak kurang 315 petugas membersihkan sampah di rumah pompa dan pintu air.
Seperti yang terlihat di kawasan Bosem Morokrembangan, Surabaya.
Wah, berat ya Pak. Ya Allah, sampah plastiknya banyak banget.
Kalau banjir, kita ini selalu sering mengeluh ya.
Pemerintah gimana ini musim penghujan banjir?
Namun seperti saya saat ini terjun langsung ke pembersihan saluran.
Di Surabaya saja, ini dalam satu harinya.
Sampah yang terkumpul dari saluran air itu bisa sampai 40 ton.
Itu setara dengan 20 dump truck.
Kalau misalnya musim penghujan, ada 20 dump truck berjajar.
Di saluran air seperti ini.
Dan sampah mayoritasnya adalah sampah plastik rumah tangga.
Anda bisa pastikan siapa sebenarnya penyebab banjir.
Itu nggak ada.
Sampah yang menyumbat saluran air bisa mengakibatkan banjir.
Karena itu, jangan membuang sampah sembarangan untuk mengurangi resiko banjir.